Udah bener kok Keisha itu anaknya Nino.
Please jangan mikir aneh-aneh.
Ya udah no, yang penting aku udah tahu kalau Keisha baik-baik aja.
Aku udah lega kok.
Salam ya buat mama papa kamu.
Kok aneh ya?
Biasanya setiap aku mendengar suara Elsa.
Bawaannya aku kesal.
Sampai dilaporin segala.
Mama Rosa disangka itu dalang.
Dalang atas pemerkosaan anaknya Om Irfan, Jessy.
Yang bener, kayaknya nggak mungkin deh.
Ya, ini cuma kesalahpahaman aja.
Makanya kami semua sedang menyelidiki ini.
Yang membuktikan kalau mama itu nggak salah.
Aku juga percaya kalau Bu Rosa nggak mungkin ngelakuin itu.
Bu Rosa orang baik kok.
Oh ya.
Bu Rosa ditahan di kantor polisi mana?
Dia lagi ada di kantor polisi Panglima Madya.
Makasih, Andin.
Keisha udah tidur.
Bu Rosa ditangkap polisi.
Noh, kok bisa sih?
Kenapa sih sampai Rosa bisa ditangkap sama polisi? Kenapa, no?
Aku juga nggak tahu. Tadi Rena yang telepon pakai handphonenya Mirna.
Rena sempat bilang kalau Oma Rosa pergi sama polisi.
Aku masih nggak percaya, jadi aku coba telepon Andin.
Dibawa sama polisi karena ada tuduhan.
Kalau Bu Rosa adalah orang dibalik pemerkosaan terhadap anaknya Pak Irfan, yaitu Jessica.
Kayaknya nggak mungkin.
Aku nggak percaya kalau Bu Rosa ngelakuin itu.
Kalau mama nggak yakin, no.
Kalau Rosa melakukan itu semua. Rosa itu kan perempuan yang baik, Pak.
Dia orangnya baik sekali loh.
Iya, papa sama mama kenal dia dari dulu.
Bagaimana baiknya dia dulu, kita tahu semua ya, Ma.
Nggak mungkin itu.
Gimana kalau kita nengokin dia ya, Pak?
Soalnya mama yakin kalau dia pasti kondisinya pasti stres kan di selnya.
Kamu gak usah, kamu jaga Keisha di rumah ya.
Nanti tolong salam buat Bu Rosa.
Iya no, nanti mama sama papa sampein salam kamu ya.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar
Mas Randy, kamu di mana sih, Mas?
Kok ditelepon gak aktif?
Aduh, gue ngerasa ada yang gak beres nih.
Apa gue cari Mas Randy aja ya?
Anak pintar, sekarang udah tenang.
Papa udah daftarin.
Besok kita imunisasi bareng ya.
Biar papa punya foto cantik cantiknya Keisha.
Enggak, kok enggak mau.
Bentar, ada yang telepon sayang. Sebentar, sebentar.
Kayak nomor dari lapas.
Maaf ya kalau ganggu.
Kamu tahu, Sa?
Sekarang aku udah bisa nidurin Keisha, udah bisa nenangin Keisha.
Ternyata Keisha itu suka banget kalau diayun-ayun pakai gendongan terus dinyanyiin.
Akhirnya Keisha udah gak rewel lagi kayak kemarin-kemarin.
Kalau seandainya kamu punya HP di sana, aku kirimin deh. Aku sempat videoin.
Ya, syukurlah. Aku senang dengarnya. Makasih ya udah mau jagain Keisha sepenuh hati kamu.
Oh iya dong, aku pasti akan jaga Keisha dengan sepenuh hati. Keisha kan putri cantik aku.
Sebenarnya Keisha itu anak siapa?
Apa yang lo raguin, Sa? Udah bener kok Keisha itu anaknya Nino.
Please jangan mikir aneh-aneh.
Ya udah no, yang penting aku udah tahu kalau Keisha baik-baik aja. Aku udah lega kok.
Salam ya buat mama.
Kok aneh ya? Biasanya setiap aku mendengar suara Elsa, bawaannya aku kesal.
Ingin cepat-cepat mengakhiri pembicaraan. Tapi sekarang beda.
Sepertinya aku sangat semangat, apalagi kalau bicarain soal Keisha.
21, 21.
Membebaskan Rosa Alfahri. Membebaskan? Ya.
Maksud Bapak apa ya?
Ya, sepertinya ada kesalahpahaman antara saya dan Bu Rosa.
Jadi saya mau mencabut laporan saya.
Syukurlah kalau ternyata sebuah kesalahan.
Kami di sini semua juga sangat yakin.
Kalau Bu Rosa itu orangnya baik dan tidak bersalah.
Kami justru lega Bapak mencabut tuntutannya.
Dan untungnya laporan sidangnya belum masuk.
Jadi masih bisa dicabut, Pak.
Saya minta maaf ya Pak atas kesalahpahaman ini.
Sebenarnya sejak ada Ibu Rosa di sini,
Beliau banyak sekali membantu kita.
Membuat minuman herbal yang menyehatkan.
Mengajari pembantu umum kami bahasa Inggris.
Bahkan ketika ada orang asing yang butuh bantuan.
Dan kami kurang paham bicaranya.
Ibu Rosa lah yang membantu kami.
Gitu ya, Pak ya.
Wah, Bu Rosa emang orang yang baik.
Ya, oleh karena itu.
Saya berharap bisa segera dicabut laporannya, Pak.
Supaya prosesnya bisa dilakukan dengan segera.
Baik, Pak, mohon menunggu.
Bu Rosa sudah dibebaskan sekarang.
Bu Rosa bisa keluar dari sini.
Saya sudah dibebaskan, Bu.
Apa sudah terbukti saya nggak bersalah?
Barusan Pak Irfan sudah mencabut tuntutannya.
Irfan cabut laporannya.
Ya.
tante udah kembung tante kenyang banget

habis semua kenyang banget
Kenyang.
Cobain dulu, ini cendolnya khusus dibuat sama tante.
Nanti baru Dicicipin juga sedikit. dulu ya. Iya.
Nanti dicobain ya. Iya, Tante.
Panggil Mbak Mici sama Mbak Catherine ke sini.
Biar kita sama-sama nyobain es cendolnya.
Randy bukan yo?
Tante di sini aja.
Saya yang buka.
Jadi kalau ternyata tuh mereka orang jahat.
Tante langsung ke kamar, kunci pintu ya.
Saya hadapin mereka.
Aduh, tante jadi takut.
Tante jangan panik ya.
Aduh, tante takut deh.
Kamu tuh bener-bener ya mas, matiin handphone biar apa sih?
Kamu khawatir ya sayang sama aku.
Ternyata kamu sayang sama aku.
Aku ada kok di sini, sayang.
Randy minta kakak buat jagain mamanya.
terus kamu sendiri ngapain disini
Tadi aku teleponin gak bisa.
Khawatir sekali sama belahan jiwanya.
Yaudah, sekarang kamu masuk ya.
Ntar kakak cerita di dalam.
Tidak sampai, Bu.
Iya.
Kita lakuin sesuai rencana.
Gak bisa nemenin kamu di dalam.
Kamu gak apa-apa kan sendirian masuknya?
Mbak yakin kamu orang yang kuat.
Pasti bisa. Mbak di sini kok, Mbak gak ke mana-mana ya. Makasih ya, Mbak.
saya yakin kau pasti bisa
Aku
makasih ya mbak